Badan Narkotika Nasional BNN Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Minggu kemarin melakukan pemeriksaan urin terhadap pilot, co-pilot, dan awak kabin.
Yang mendarat di Bandara Depati Amir, Kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Pemeriksaan ini digelar atas kerjasama dengan pihak Angkasa Pura II.
Dalam rangka persiapan menjelang mudik Lebaran.
Petugas mengambil sampel urin langsung di dalam pesawat yang baru mendarat.
Pemeriksaan urin dilakukan terhadap para pilot, co-pilot, dan awak kabin.
Dari maskapai swasta maupun pemerintah.
Hasilnya, pilot, co-pilot, dan awak kabin dinyatakan bebas dari pengaruh narkoba.
Tes ini dilakukan untuk memastikan kesiapan awak transportasi udara.
Menyambut arus mudik hingga arus balik Lebaran nanti.
Rencananya BNN akan melakukan pemeriksaan urin secara berkala.
Guna menjamin keselamatan penumpang seiring meningkatnya frekuensi penerbangan.